Rapat Pimpinan Nasional Partai Golkar yang berlangsung di Balikpapan, Kalimantan Timur membahas tentang elektabilitas partai.
Selain itu, Rapimnas juga memutuskan untuk mengusung Presiden Joko Widodo menjadi calon presiden di Pilpres 2019.
Mendatang. Dan berikut kutipan wawancara Ketua Umum Partai Golkar Setya Novanto kepada koresponden CNN Indonesia Rifana Pretiwi.
Yang menarik pada forum Rapimnas kali ini sekaligus ditegaskan bahwa Golkar akan sudah firm mengusung Presiden Joko Widodo pada pemilu Presiden 2019.
Mungkin apakah mungkin bisa ditegaskan lagi Pak dan juga dijelaskan apakah memang mengusung Presiden Jokowi ini salah satu strategi untuk mengerek elektabilitas partai, Pak?
Saya bersyukur bahwa karena memang sejak saya diputuskan saya menjadi ketua umum partai, itu sudah menjadi putusan bahwa kita mendukung Pak Jokowi.
Tentu kita juga melakukan survei bahwa sekarang elektibilitas Pak Jokowi ini adalah memang sudah mencapai 59% dibandingkan dengan calon-calon lain.
Dan kesukaan serta pengalaman kepada presiden itu 97%.
Jadi dengan dasar itu tentu Partai Golkar melihat bahwa layak betul-betul dari seluruh provinsi se-Indonesia adalah memang kita tetap.
Mengusung Presiden Pak Jokowi, selain memang program-program pemerintah Pak Jokowi dan JK ini mempunyai suatu keunggulan-keunggulan untuk kepentingan rakyat.
Dan tentu infrastruktur dijalankan dengan baik, pembangunan-pembangunan mengenai airport, pelabuhan-pelabuhan.
Dan juga masalah pertumbuhan ekonomi kita bisa mencapai 5,4 yang sekarang direncanakan 6,1.
Apalagi sekarang WTP.
Ini saya juga sangat apresiasi BPK sudah menentukan adalah ini adalah WTP-nya selama 12 tahun ini bisa WTP tanpa disclaimer.
Tapi ada beberapa yang memang seperti dengan Menteri Kelautan, ini masih disclaimer, ini tentu tetap menjadi perhatian.
Tapi secara keseluruhan memang apa yang dilakukan Pak Jokowi ini sudah mengena di hati rakyat.
Sehingga inilah yang menjadi.
Kekuatan Partai Golkar karena ini merupakan suara Golkar, suara rakyat.
Dan tentu di PD 1 seluruh Indonesia dan juga di tingkat kabupaten kota yang saya keliling.
Dari 34 provinsi yang saya keliling dalam 8 bulan dengan 292 kabupaten kota yang saya keliling memang masih betul-betul menghendakin Pak Jokowi.
Inilah yang mungkin membuat membesarkan hati Partai Golkar tetap mendukung beliau.
Nah, yang menarik Pak, untuk cawapresnya sendiri apakah mungkin dari kader internal?
Atau mungkin akan dijaring juga tokoh-tokoh di luar sana seperti yang tadi malam sudah diungkapkan oleh Ketua Dewan Pembina Pak Aburizal Bakrie?
Apa yang disampaikan Pak Aburizal Bakrie sebagai Ketua Pemerintah tentu saya memberikan apresiasi.
Tapi tentu saya selaku Ketua Umum Partai Golkar di dalam pencapresan ini.
Ini kita serahkan sepenuhnya kepada Presiden Pak Jokowi.
Karena di dalam melakukan calon presiden itu harus mempunyai.
Nafas yang sama, chemistry yang sama, dan itu harus langsung dipilih oleh beliau.
Jadi saya tidak berandai-andai, tetapi siapa pun yang terbaik, yang memang itu diusung oleh Presiden kita Pak Jokowi, kita akan lakukan yang terbaik.